Sorotan selanjutnya yang juga menjadi sorotan utama, berita utama di pekan kali ini.
Di tengah isu keretakan hubungannya dengan PDI Perjuangan, kabar mengenai Jokowi bakal merapat ke Partai Golkar kian kencang terdengar.
Namun apakah benar Jokowi akan berlabuh ke Partai Golkar?
Apalagi di Pilpres 2024 ini Golkar mendukung sang putra Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
Saudara, kasak kusuk kedekatan Jokowi dengan Golkar ini makin santer.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto sering terlihat bersama dengan Presiden.
Salah satunya adalah saat Jokowi dan Airlangga makan bersama pada awal Januari lalu di Istana Bogor, Jawa Barat.
Kemudian ada juga gestur lain di mana dasi kuning Presiden Jokowi saat bertolak ke Tokyo untuk kunjungan kerja pada 16 Desember lalu.
Ini juga jadi kode yang menggelitik, saudara.
Apakah ini simbol jika Jokowi merapat ke Partai Golkar yang identik dengan warna partainya yang kuning?
Teka-teki makna dasi kuning ini pun tak dijawab jelas oleh Jokowi.
Namun Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menyebut bahwa itu menjadi tanda kalau Jokowi nyaman dengan Golkar.
Pak Jokowi sudah pakai dasi kuning. Gibran. Pak Jokowi sudah nyaman.
Mas Gibran kemarin hadir di acara AMPI di Manado.
Jadi sudah sangat dalam dalam keluarga besar Partai Golkar.
Saudara, isu Presiden Joko Widodo yang akan bergabung ke Partai Golkar hingga menjadi ketua umum selanjutnya.
Membuat mantan Ketua Umum Partai Golkar.
JK menyebut bahwa semua orang ini bisa bergabung menjadi kader Golkar.
Namun untuk menjadi pengurus, apalagi ketua umum, ada aturan dan tahapan yang harus dilalui.
Termasuk bila Presiden Jokowi ingin bergabung ke Golkar.
Kemudian pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin membaca peluang Jokowi.
Yang akan bergabung dengan Golkar terbuka lebar.
Dari hasil Munas luar biasa Partai Golkar.